Kalian berdua tenanglah.
Kita harus menjalani sidang ini dengan tertib.
Gusti Ratu Ambedkasi.
Silahkan Gusti Ratu mengajukan keberatan untuk tuduhan itu.
Aku mengenal Ratu Junti.
Dan aku mengenal bukan sebagai sekutu.
Melainkan sebagai musuh.
Aku pernah bertarung dengannya.
Jadi bagaimana bisa aku dituduh sebagai sekutu?
Untuk menyerang Ananda Prabu Surawisesa.
Dia sengaja ingin menyerang putraku Nanda Prabu Surawisesa.
Dan bersekongkol dengan Ratu Junti.
Jangan ada yang membantah.
Apa yang dikatakan ibundaku benar.
berikut superb archiv
Sekarang Ger Prabu.
Sudah kembali sehat. Jagja.
Atas pertolongan Resi Guru.
Bukan berarti Ardalepa lebih sakti dariku.
Aku tidak tega menyakitinya.
Yang dikatakan oleh ibundanya.
Kahartos, Ger Prabu.
Kula ngerti banget.
Apa yang dilakukan Ger Prabu itu sudah benar.
Punten, Ger Prabu.
Aku akan tetap menemui Ardalepa.
Dan aku tidak akan bisa melanjutkan perjalananku.
Kalau saja.
Sebelum aku sendiri.
Bisa merubah Ardalema.
Menjadi orang yang baik.
Betul, Ger Prabu.
Arda Lepa itu adalah ujian, Ger Prabu.
Untuk menuju kehidupan.
Yang lebih sempurna.
Kita harus anceng-anceng.
Melewati ujian.
Gera lumampah.
Aku bisa mengerti.
Sing pinter ningali dinu poek ge.
Sing bisa nyumput dinu caang.
Omat Ger Prabu.
Harus bisa.
Siasati dari tipu muslihat.
Sampurasun, Ger Prabu.
ketua ger prabu
ketua ger prabu
harus mencari arda lema
ketua ger prabu
Aku harus mencari Ardalepa.
Aku
Yang mulia, pada malam
Kejadian.
Aku tidak pernah bertemu dengan Ratu Junti.
Di hutan belakang istana.
Apakah kau berani bersumpah bahwa kesaksianmu itu benar?
Hamba telah menyatakan yang sebenarnya.
Jika hamba berdusta dengan kesaksian ini.
Beraninya kau bersaksi bohong.
Dengan membawa nama Tuhan dan Dewata Agung dalam persidangan.
Semuanya sudah terungkap.
Kau hanya akan menodai persidangan.
Dengan melawan raksasa.
Kalian yang telah menodai persidangan ini.
Dengan membawa dua saksi palsu.